Halo, selamat sore. Aduh, saya sampai kehujanan nih.
Kita ketemu lagi di episode Ngabuburit bersama Tokoh.
Kali ini saya akan ngabuburit bersama dengan Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia, Airlangga Hartarto.
Kira-kira aktivitas apa saja ya yang beliau lakukan bersama dengan keluarganya jelang berbuka puasa?
Terima kasih Pak Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia.
udah pas ya pak ya
Mbak Nana.
Jabatannya udah pas, udah panjang ya Pak?
Airlangga Hartarto.
Terima kasih, Pak.
Kita boleh masuk, Pak?
Ke rumahnya Pak Erlangga.
Ini rumah dinas ya Pak?
Normalidad.
Rumah dinas Menteri Koordinator Perekonomian.
Sejak kapan Pak tinggal di sini?
Sejak di perindustrian rumahnya sudah berubah.
Tapi ditinggali sejak tahun lalu.
Sesudah pandemi COVID.
Karena banyak kerjaan, lebih dekat ke kantor.
Lebih dekat kantor. Oke.
Dan lebih banyak ruang terbuka.
Lebih banyak ruang terbuka.
Jadi lebih aman ya Pak ya kalau tamu-tamu datang ke sini.
Ini kayaknya homey banget, Pak, rumahnya.
Kita pengen keliling.
Pojok-pojok favoritnya Pak Airlangga bersama dengan keluarga.
Boleh ya Pak ya?
Kita keliling ya Pak ya.
Nonton CNN. Oh. Duduk-duduknya di sini.
terima kasih lho pak
Nah, kita saat ini sudah bersama dengan Bu Yanti ya Pak ya.
Ini salah satu pojok favoritnya Pak Erlangga kayaknya dengan Ibu.
Kalau saya lihat di Instagramnya Ibu.
Kayaknya sering banget di sini berdua.
Mesra banget kayaknya sambil ngasih makan ikan.
Ngelamunin apa, Bu?
Ngelamunin negara kali ya Bu ya.
Enggak, ikan bikin kita damai aja.
Oh gitu ya.
Kalau misalnya di sini sambil ngobrol-ngobrol gitu, Pak?
Karena ikan ini ada filosofinya.
Oke, apa tuh Pak?
Pertama, dia menjadi sahabat setia.
Karena dia nggak, kalau selama kolamnya di sini dia nggak bisa jalan ke mana-mana.
Oke. Ya karena emang selalu di situ, Pak.
Yang kedua, koi ini umur panjang.
Bisa lebih dari 100 tahun.
Ini pasti yang favoritnya yang kuning.
Koi ini juga petarung.
Nah, kalau di Jepang namanya samurai.
Nah, karena kita dalam hidup selalu bertarung.
Oke, politisi itu semua harus ada filosofinya ya Pak ya.
Kalau kita melihara ikan di rumah ya udah Pak, cuman buat pajang-pajangan aja.
Tapi kalau misalnya Bapak pejabat politisi harus ada filosofinya ya Pak ya.
Iya, biar kita dalami. Oke.
Sambil menikmati ikan-ikan ini.
Oke, ini kalau misalnya di bulan Ramadan ini.
Selain tadi sering menghabiskan waktu sama ibu.
Sambil kasih makan ikan.
Aktivitasnya Pak Erlangga lebih sibuk?
Atau justru lebih nggak sibuk, Pak?
Lebih bareng sama keluarga gitu kalau misalnya bulan Ramadan.
Ibu mungkin bisa jawab.
Jujur Bu, dari hati yang paling dalam lebih sibuk atau enggak, Bu?
Kalau aktivitas kan tentu di kantor kita pulang sebelum buka.
PPKM kan kita dilarang open house.
Sehingga lebih banyak buka di rumah.
Kalau sebelum COVID kan banyak open house di mana-mana.
Biasanya kalau misalnya aktivitasnya Bapak sebelum berbuka itu bersama dengan keluarga apa nih Pak?
Kalau misalnya mungkin buka datangnya pulangnya mepet gitu Pak.
Ya seperti hari ini. Oh, seperti hari
Jalanan sudah macet. Jalanan udah macet.
Jadi nyampe udah tinggal buka, udah disiapin sama ibu gitu ya Pak ya.
Biasanya setelah buka puasa.
Aktivitasnya bersama dengan keluarga.
Sholat raweh bareng atau gimana Pak?
Ya, tentunya habis buka ya kita makan dulu.
Habis itu baru.
Makna Ramadan bagi keluarganya Pak Erlangga dan juga Ibu apa ya?
Ya tentu Ramadan itu kan memberikan kita kesempatan untuk lebih banyak berbuat baik.
Jadi tentunya ini seperti Ibu rajin sahur on the road.
Oh iya, saya lihat tuh Bu di Instagramnya ya Bu ya.
Sering banget sahur on the road itu emang udah sering atau baru pas masa pandemi atau sebelum-sebelumnya Ibu ya?
Jadi kalau sebelumnya tuh memang kita selalu buat sahur on the road, tapi kali ini kan memang dilarang.
Jadi kami bukan sahur on the road.
Jadi saya bikin kegiatan sosial seperti vaksin booster, setelah itu pulangnya.
Biasanya kita sahur sama-sama teman-teman.
Nah, kita beli beberapa untuk lebih yang kita bagikan selewatnya aja waktu itu ya.
Oke, itu selalu dilakukan ya, Bu.
Saya juga lihat Ibu kayaknya aktif sekali dalam kegiatan sosial, sering bagi-bagi juga bersama dengan ibu-ibu Golkar, benar ya Bu?
Terus kalau misalnya untuk Bapak sendiri, untuk keluarga tadi mungkin bisa diterusin Pak, makna Ramadan yang filosofinya untuk keluarganya Pak Erlangga.
Ya, tentu ini saat kita kumpul bareng, kan kita tidak setiap hari dalam tanda petik kalau dalam kegiatan normal kita makan bersama satu keluarga.
Jadi dengan adanya bulan Ramadan ya kita bersama.
Tentu terkait dengan bulan Ramadan ya kita tentu menanamkan untuk berbuat baik.
Kemudian juga menanamkan untuk terus memperdalam pengetahuan. Selain pengetahuan umum juga di bidang keagamaan.
Dan tentu selain itu ya kita juga dorong selain keluarga tentu sekitar kita untuk juga ikut berbuat baik.
Kayaknya makna Ramadannya saya sering lihat semakin sering ketemu dengan cucu-cucu, main sama cucu-cucu, bener ya Pak?

karena kalau kita main dengan cucu cucu kita juga bisa berbicara dengan cucu cucu ya pak ya
Karena kalau pulang malam udah pada tidur.
Releasing stress ya, kalau main sama cucu-cucu releasing stress ya Pak ya.
Kalau tradisi Ramadan keluarganya Pak Erlangga dan juga Ibu apa sih yang mungkin selalu ada gitu kan?
Ini kan keluarga besar ya, tradisi Ramadannya.
Biasanya kumpul keluarga, karena orang tua masih, ibu kita masing-masing kita ke rumah masih ada, ya, datang ke rumah, sudah sholat ya, sudah sholat Id.
Kalau biasanya anak-anak masih suka curhat nggak kalau misalnya habis buka kan bapak waktunya lebih luang ya kalau pas bulan Ramadan.
Anak-anak suka curhat mungkin karena waktu Bapak sedikit kalau misalnya di luar bulan Ramadan. Suka curhat nggak sih, Bu?
Papanya sebetulnya di rumah masih kayak dokter ya, masih banyak kerjaan, ada tamu. Tapi memang sebisa mungkin.
Menyempatkan waktu, biasanya kalau anak-anak mau tidur tuh papanya sebelum tidur, tiduran juga sama anak-anaknya ngobrol, seperti itu.
Jadi masih ada waktu untuk mendengarkan lah suara.
Kalau pengalaman Ramadannya Pak Erlangga yang mungkin dari kecil nggak pernah lupa, kalau kita mungkin anak-anak dulu Pak, kalau bulan Ramadan tuh suka main petasan.
Nah, Pak Airlangga itu main petasan nggak dulu zaman kecil?
Kenakalan-kenakalan zaman kecil gitu.
Kalau zaman kecil, zaman dulu tentu semua anak di generasi saya main petasan.
Kalau anak sekarang main kembang api, jadi lebih aman.
Main petasannya gimana, Pak? Harus diceritain.
Di sini harus ada cerita kenakalannya sedikit, Pak. Ayo yang
Petasan tentu yang kita pasang yang terbangnya tinggi-tinggi ya, bukan yang punya.
Bukan yang meledak di atas.
Petasan yang apa namanya? Banting. Petasan yang digesek gitu.
Kresekan. Nah, biasanya kalau dulu kan jamuan kecil kan di rumah nenek.
Ya biasanya kita sering kalau di rumah nenek di jalanan kita gresekin.
Biar orang-orang agak bubar.
Oke, itu pernah dikomplain nggak, Pak?
Sama tetangga, sama orang-orang pernah dikejar-kejar.
Bandel banget gitu.
Nggak pernah, soalnya kita banyak, cucunya banyak.
Jadi orang melihatnya.
Di sana lebih banyak daripada mereka.
Oh, jadi mereka takut gitu ya Pak ya?
Jadi mereka takut.
Tapi nggak pernah punya pengalaman misalnya petasan kena ke temennya atau apa?
Alhamdulillah.
Udah berpikir aman.
Sudah berpikir aman.
Sangat taktis ya Pak ya.
Nah, ini pada Lebaran tahun ini kan pemerintah memberikan THR ya, Pak ya.
Yang cukup banyak.
Kepada saudara-saudara, kepada keluarga gitu, Pak?
Ya, biasanya kan kita berikan juga THR.
Tidak tergantung pada, ya tentu setiap tahun itu udah.
Saya mau tanya tips jajan ataupun tips menghabiskan THR tapi nggak boleh sampai habis ala Menko Perekonomian.
Ya, biasanya kan pada saat Lebaran semua ingin tampil rapih, tampil resik.
Nah, biasanya mereka yang diberi pertama tentu pakaian.
Kalau yang lain tentu sisanya silakan ditabung.
Untuk kebutuhan berikutnya.
Supaya nggak habis Pak, kira-kira apa nih?
Kan biasanya kalau orang pulang kampung mereka bawa uang THR itu langsung dihabisin, Pak.
Jadi Bapak sebagai Menko Perekonomian yang tahu keuangan negara mungkin bisa memberikan tips.
Sebagian disisakan untuk beli emas.
Oh iya, kenapa Pak? Sebagai bentuk investasi?
Sebagai bentuk investasi.
Kalau butuh bisa dijual di Pegadaian.
Tapi kalau tidak disimpan kan dia ada bisa naik juga nilainya.
Berarti itu tips jangan menghabiskan THR semua.
Sisanya disimpan untuk investasi emas.
Seperti yang disampaikan ataupun tipsnya dari Menko Perekonomian ya.
Teman-teman. Jadi kalau misalnya dapat uang THR jangan langsung dibelanjain ke mall.
Ataupun ke pasar Tanah Abang.
Tapi disisakan sedikit untuk investasi.
Gitu ya Pak ya.
Oke, setelah ini kita sambil menunggu berbuka puasa.
Kita pengen tahu menu-menu sahur, buka, dan juga menu lebaran.
Ala keluarganya Bapak dan juga Ibu Erlangga yang biasanya disajikan.
Seperti apa nanti kita pengen duduk bareng ya, Bu.
Sambil ngobrol-ngobrol, Pak, juga ada beberapa isu yang harus saya tanya.
Sama Bapak dan juga keluarga.
Nanti kita sama-sama ke meja makan ya, Bapak dan juga Ibu.

ini menunya banyak banget

Nggak begitu, karena kita nih kerabat juga banyak yang kirim ke kita.
Kita kan kalau Lebaran tradisinya saling kirim makanan.
Terus anak-anak juga kalau lagi puasa itu suka masak masing-masing.
Jadi terlihatnya banyak, padahal ya enggak sih, segitu aja.
Jadi kumpul-kumpul karena anaknya banyak, keluarganya juga banyak.
Jadi menunya juga harus banyak ya.
Kalau menu buka puasa keluarganya Pak Airlangga dan juga Ibu yang favorit apa yang selalu ada gitu?
Yang pasti kita yang kuah-kuah ya.
Terus ya seperti sup.
Ya, anak-anak sih sederhana kok makannya cuma makan sup sama biasanya ayam goreng sama tajil, udah gitu aja.
Biasanya udah disiapin semua begitu ya.
Ibu yang nyiapin. Jadi anak-anak datang ke sini kan udah pada berkeluarga.
Jadi pas mau buka puasa kumpul bareng di sini gitu ya.
Yang biasanya kita lihat di Instagramnya ibu, bapak releasing stress buat grandma grandpanya. Iya.
Endaru yang satunya?
lucu banget ya
Ini.
Nah, kalau Lebaran biasanya menunya apa, Bu, yang disiapin sama ibu?
Kalau tahun-tahun sebelumnya kan pasti ada open house ya Bu sebelum pandemi.
Kalau misalnya Lebaran 2 tahun ini dan besok mungkin menunya apa yang biasanya disiapin sama ibu?
Sama saja ya, biasanya kita makan itu ketupat.
Itu kan yang ditunggu-tunggu ya.
Opor, lontong sayur dengan bumbu-bumbunya itu aja sih.
Biasanya kalau bulan puasa kan kita tergiurnya melihat dessert, minuman-minuman, sirup atau.
Jus-jus buah seperti itu aja.
Ada menu khusus mungkin yang di request Bapak ke Ibu harus ada gitu pas Lebaran?
Atau kupat sayur.
Atau kupas sayur itu harus selalu ada ya.
Kalau sahur Pak biasanya harus request khusus nggak sama ibu?
Kalau sahur biasanya kan kita appetite makannya tuh sedikit.
Sedikit ya Pak ya, males. Tidak.
Tidak ada permintaan.
Yang penting yang ada aja.
Yang ada aja.
Biasanya telur dadar udah pasti.
Sama berarti ya Bu ya?
Berarti sahur di rumah menteri sama di rumah saya sama, Bu.
Karena males kita ya ibu-ibu masak malam.
Kita geng telur dadar dan biasanya suka ada juga corned beef. Pagi-pagi.
Terus ya ayam goreng.
Enggak sih, cuma dua macam, tiga macam biasanya.
Pernah sahur mie instan gak sih, Pak?
Karena kalau kita nih ya, masyarakat, saya terutama ibu-ibu kalau misalnya bangun malam-malam kan suka males gitu ya.
Jadi kalau misalnya telat ya udahlah kita makan mie instan aja. Bapak Ibu.
Itu kita makan mie instan itu kalau kita kunjungan ke daerah.
Karena di dalam negeri ini ada negatif list.
Jadi mie instan tidak boleh buat anak-anak.
Oh iya, benar-benar.
Karena di sini banyak anak-anak jadi nggak boleh sehat banget ya.
Oke, saya harus belajar sama ibu.
Karena saya sering banget kalau misalnya saya males, saya kasih aja mie instan ke anak saya gitu.
Oke, itu salah satu menu yang dilarang lah ya, kurang sehat gitu kan.
Terus kalau tradisi Lebaran keluarganya Bapak dan juga Ibu tuh biasanya apa selain open house gitu pagi-pagi gitu?
Ya tentu kalau pagi kan sesudah sholat kita.
Makan dulu, sesudah itu keliling ke rumah orang tua.
Oke, tetap sowan ya, sungkem gitu ya. Tetap sowan.
Mudik nggak sih Pak Erlangga dan juga Ibu?
Kita orang tua kebetulan Di Jakarta. Di Jakarta.
Jadi kita tidak mudik.
Terakhir kali mudik kapan, Pak?
Terakhir kali mudik waktu Eyang masih ada.
Jadi pada waktu itu ya mudiknya ke Sukabumi.
Nggak ke Solo, Pak?
Ke Solo karena dari tahun 70-an sudah.
Tapi ini anak-anak nggak pengen sekali-sekali ngerasain mudik gitu mungkin?
Ya, ini mudiknya di Jakarta.
Oh, mudiknya di Jakarta.
Apalagi Bapak kan Menko Perekonomian, Ketua KPCPEN, jaga gawang karena 23 juta orang akan mudik Pak tahun ini.
Jadi cukup banyak.
Jadi Bapak salah satu pejabat yang harus jaga gawang, Pak. Di
Saat Lebaran.
Pada saat Lebaran.
Jadi anak-anak juga nggak bisa ngajakin Bapak ke luar kota gitu ya.
Mungkin habis ini akan liburan.
Bu?
Lebaran tahun ini kan masyarakat dibebaskan untuk mudik ke kampung halamannya masing-masing.
Presiden udah ngomong ya Pak ya kemarin bahwa masyarakat boleh mudik.
Tapi ada tanggal-tanggalnya, kalau bisa jangan tanggal 28 sampai tanggal 30 April.
Karena itu akan menjadi puncak mudik dan menyebabkan kemacetan di masyarakat.
Tapi di sisi lain selain mudik.
kemudian thr sudah diangkat
Diberikan satu minggu sebelumnya oleh para pengusaha.
Bapak sebagai Menko Perekonomian melihat bahwa ini momentum kebangkitan perekonomian kita nggak sih?
Ya, jadi kalau kita lihat Lebaran ini berbeda dengan yang lalu.
Di mana yang lalu kan tidak ada cuti bersama.
Sehingga jumlah hari libur itu sangat pendek.
Nah, sekarang dibuat panjang.
Karena dengan demikian diharapkan bisa masyarakat yang sudah mendapatkan THR bisa membelanjakannya di daerah-daerah.
Sehingga bisa dan juga secara nasional bisa menstimulasi perekonomian.
Sehingga kalau sekarang baseline-nya kan tinggi.
Beda sama kuartal pertama.
Kuartal pertama kan minus 0,7 sehingga baseline-nya rendah.
Artinya bisa tercapai.
Itu harus.
Banyak dan semakin banyak yang libur di dalam negeri semakin baik.
Oleh karena itu kemarin juga kami himbau bahwa silakan liburan, diupayakan liburannya di dalam negeri.
Diupayakan liburannya di dalam negeri supaya perekonomian kita juga bisa berputar di dalam negeri.
Seberapa optimis sebetulnya Pak pemerintah setelah Lebaran ini angka pertumbuhan ekonomi kita bisa tercapai kalau melihat geliat masyarakat yang pulang kampung?
Dilihat dari mobilitas, tingkat kemacetan.
Dan juga yang akan mudik seluruhnya 80 juta.
Tapi yang dari Jabodetabek 14 juta.
Dari seluruh daerah, dari Medan sekitar juga mudik dan yang lain.
Ya, tentunya dengan gerakan 80 juta bersama seluruh masyarakat ini bisa menstimulasi atau mendorong perekonomian.
Sektor-sektor kayak UMKM, kalau kita lihat kan Bapak dan juga Ibu sangat mendorong sektor-sektor UMKM ya.
Apakah kemudian sektor UMKM ini bisa

Bisa tumbuh dengan cepat setelah pandemi ini berlalu gitu Pak?
Ya, pemerintah kan memberikan bansos yang cukup banyak.
Jadi ada perlindungan sosial terkait dengan untuk kemiskinan ekstrim di 212 kabupaten kota.
Kemudian juga ada program untuk sembako dan PKH.
Terutama untuk terkait dengan minyak.
Goreng itu bantuannya kan untuk 3 bulan dan itu untuk 20,6 juta kartu sembako dan keluarga penerima manfaat PKH.
Di samping itu untuk pedagang kaki lima, warung, dan nelayan.
Nah, ini seluruhnya digelontorkan, diharapkan sebelum Lebaran ini.
Jadi diharapkan masyarakat memegang uang pada saat.
Termasuk BLT yang 1 juta itu ya?
Oke, jadi itu manfaatnya, stimulusnya itu sangat tinggi sekali untuk bisa menggerakkan perekonomian kita begitu Pak?
Harapannya pemerintah seperti
Pemerintah seperti itu.
Jadi bantuannya jumlahnya 300 ribu.
Bantuannya 300 ribu.
Ribu untuk sembako.
Kemudian tadi kan ada bantuan untuk masyarakat kemiskinan ekstrim, itu jumlahnya 600 ribu.
Yang tahun lalu 1 juta, tahun ini 16 ribu.
Jadi optimis ya Pak ya, setelah Lebaran ini tidak akan ada peningkatan kasus COVID-19, perekonomian kita bisa tumbuh sesuai dengan target.
Tidak ada COVID itu, kami menghimbau kalau halal bihalal yang jumlahnya banyak.
Ini tips nih, tipsnya Pak Menko nih.
Kalau jumlahnya lebih dari 100, itu diharapkan makanannya itu dalam bentuk kotakan.
Oke, kalau jumlahnya lebih dari 100 makannya nasi kotak aja.
Nasi kotak aja atau sehingga bisa dimakan atau dibawa pulang.
Disarankan sih dibawa pulang.
Karena yang paling bahaya pada saat COVID kan pada saat makan, semua membuka masker.
Jadi ini yang kita harus garis.
Tapi halal bihalal harus tetap pakai masker ya Pak ya?
Ya, prokes harus tetap dijaga, termasuk di taman-taman rekreasi. Nah, itu juga harus protokol kesehatan.
Kita tidak ingin sehabis Lebaran kerepotan kenaikan kasus.
Karena COVID ini belum selesai.
Dan varian dari Omikron juga masih ada.
Oke, jadi semoga tidak ada peningkatan kasus lagi.
Mulai serius ya Bu, ngobrolnya menjelang berbuka puasa.
Ini kayak anak-anak semuanya udah pada nunggu beduk.
Tapi saya punya dua pertanyaan yang harus saya tanya ke ibu dan juga anak-anak.
Ini kan Bapak sebagai Menko Perekonomian, sebagai Ketua Umum Golkar, balihonya bertebaran di mana-mana.
Saya mau tanya dulu, saya nggak mau nanya sama bapak, tapi saya mau nanya sama ibu sama anak-anak.
Ibu merestui nggak kalau bapak nantinya nyapres?
Tapi tentu semuanya saya berharap yang terbaik.
Tapi apa pun saya serahkan kepada suami saya.
Dukung lah ya, apa pun keputusannya didukung lah ya.
Ini saya udah diliatin nih sama bapak nih. Aduh, udah dikasih tanda-tanda nih nggak boleh nanya aneh.
Kalau anak-anak gimana suara hati selama ini papanya udah sibuk banget dibagi kepada 250 juta.
Masyarakat Indonesia masih tetap mau membagi papanya atau mendingan papa liburan dulu deh sama kita.
Quality time dulu deh sama keluarga atau gaspol nih ke 2024?
Siapa yang mau bersuara? Ini suara hati loh.
Anak-anak harus didengar loh, Pak.
pengen liburan sama bapak atau bapak gaspol terus

Atau gimana?
Jadi kalau mau liburan kita mau keluarga. Dan kalau
Untuk ambisi Papa ke depan, pasti kita semua support dan kita berharap yang terbaik.
Oke, tetap support ya.
Kita percaya pilihan Papa pasti yang terbaik. Oke.
Semuanya udah mendukung, Pak.
Sebagai nahkoda di keluarga, pokoknya nahkodanya mau ke mana semua keluarga mendukung gitu ya Pak ya.
Bapaknya siap.
Terakhir kita lihat ini kalau buka puasa kenapa kita makan kurma.
Apa hubungannya Pak Kurman dengan
Tapi kita kalau buka puasa jangan yang manis-manis saja.
Yang sayang-sayang ini yang ada di rumah ini, keluarga ini semua bersama-sama.
Itu saya masih agak bingung, Pak.
Artinya Bapak siap nggak ini, Pak?
Kalau keluarga semuanya udah siap dan menyerahkan.
Kita berdoa yang terbaik.
Doa yang terbaik.
Jadi nanti menjelang 2024 kita akan datang ke sini lagi, boleh ya Bu ya?
Nanya ke Bapak dan juga Ibu, kira-kira restunya gimana dari keluarga untuk Bapak, apakah akan maju dalam kontestasi Pilpres 2024 ya Pak ya?
Gitu ya Pak.
Saya akan tagih ke sini lagi.
Terkait dengan mandat partai sudah jelas.
Mandat partai udah jelas.
Jadi tinggal tentu doanya.
Karena semua yang menentukan yang di atas.
Doa keluarga sih udah pasti bersama Bapak.
Tinggal nanti bagaimana ujungnya ya Pak ya.
Menjelang 2024 kita akan datang lagi ke sini.
Nanti kita akan makan.
Kemudian tanya keputusannya Bapak kira-kira gimana.
gaspol gak di dua ribu dua puluh empat
Gitu ya, Pak ya.
kita masih tahun dua ribu dua puluh dua
Masih satu tahun lagi ya Pak ya.
Terima kasih sekali ini keluarganya Pak Erlangga, Bu Yanti udah menerima CNN Indonesia dengan sangat rendah hati.
Di kediamannya. Kita sebentar lagi udah mau azan.
Menjelang berbuka puasa.
Saya mau buka puasa dengan keluarganya Pak Erlangga dan juga Bu Yanti.
Terima kasih sekali sudah menerima kami di sini.
Dan pemirsa, demikian perbincangan saya dengan keluarga Menko Perekonomian Republik Indonesia.
Bapak Erlangga Hartarto dan juga Ibu Yanti.
Saya akan berbuka puasa bersama dengan keluarga Pak Erlangga.
Sampai jumpa di rumah tokoh berikutnya dalam Ngabuburit bersama Tokoh.